Berburu kain di kota Bandung, tak lengkap rasanya jika tidak mengunjungi kawasan tekstil Cigondewa.
Atau yang lebih dikenal dengan Pasar Kain Cigondewa.
Apalagi jelang Lebaran seperti saat ini.
Di pasar yang berjarak sekitar 10 km dari pusat kota Bandung ini,
Berderet ratusan pedagang yang menjajakan ragam jenis kain.
Kebanyakan jenis kain yang dijual di sini adalah jenis batik, satin, armani silk,
Roberto Cavalli, Toyobo, jenis organza, hingga kain brukat.
Pelanggan bisa membeli kain secara ecer atau grosir per gulung.
Harga yang ditawarkan relatif terjangkau.
Kain dijual mulai dari Rp25.000 hingga Rp165.000 per meter.
Untuk tren Lebaran 2023 ini kebanyakan masih melakukan mix and match ya Pak ya.
Banyak memadukan kain polos seperti ini kemudian dipadukan dan di mix and match-kan dengan kain brokat ya Pak ya.
Oke, jadi ini biasanya digunakan untuk perempuan dijadikan sebagai gamis atau dress.
Entah itu akan seluruhnya ditutupi atau hanya mungkin setengahnya saja, itu tergantung dengan model dan juga selera ya Pak ya.
Nah, sementara kalau untuk laki-lakinya biasanya menggunakan kain berjenis toyobo ya Pak ya.
Baik itu untuk kemeja atau misalkan baju koko.
Selain dijual per meter, di
Ada juga kain yang dijual kiloan.
Kain yang dijual kiloan ini biasanya dijajakan di sepanjang jalan Cigondewa.
Untuk harga 1 kg kain dibanderol harga mulai dari Rp70 hingga Rp85.000.
Biasanya dalam 1 kilogram terdapat 4 sampai 10 meter kain, tergantung jenis kain yang dijual.
Artinya harga kain 1 meternya dijual dengan harga mulai dari 15 hingga 20 ribuan saja.
Membeli kain dengan metode kiloan memang dilihat.
Dari segi harga relatif lebih murah jika dibandingkan dengan menggunakan metode meteran.
Tetapi pastikan ketika Anda membeli kain dengan metode kiloan,
Periksa kembali karena tidak menutup kemungkinan ada beberapa bagian yang cacat.
Seperti salah satunya kain yang saya pegang ini.
Ada bolongan di beberapa bagian kain ini.
Sehingga ini bisa menjadi bahan pertimbangan ketika Anda membeli kain dengan metode kiloan.
Kebanyakan para konsumen yang membeli kain di sini.
Adalah pengusaha konveksi untuk dibuat baju dan dijual kembali.
Harga yang relatif terjangkau dan banyaknya pilihan jenis kain.
Membuat sejumlah konsumen berburu kain di pasar ini.
Ya, tadi yang di kilo kan lebih murah.
Beli 2,5 kilo.
Ya jauh aja, mungkin selisihnya besar.
Karena Pasar Cigondewah ini terkenal lebih murah ya.
Untuk kita para pengusaha konveksi atau enggak untuk dipakai sehari-hari ini.
Ditambah di sini tuh ada kiloan, jadi itu lebih hemat juga.
Meskipun agak reject sedikit atau misalkan agak ada cacat sedikit itu nggak masalah sih.
Yang penting kan untuk kita sebagai customer itu nyari yang lebih hemat, yang lebih murah.
Untuk kain-kain kiloan di sini kebanyakan adalah kain sisa dari industri tekstil pabrik-pabrik besar.
Meski sisa, para pedagang tetap melakukan quality control dengan maksimal sebelum dijual.
Bukan hanya kain sisa, ada juga kain kiloan yang benar-benar memiliki kualitas baik.
Jenisnya pun beragam dengan aneka warna, ada yang polos, juga ada yang bermotif.
Jelang Lebaran 2023, penjualan kain di pasar ini memang meningkat jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Terutama sejak pandemi.
Tetapi kenaikan omsetnya tidak signifikan.
2 bulan sebelum puasa itu udah rame.
Dari konveksi juga banyak berburu-buru lah gitu pada ngambil barang.
Tapi tahun kemarin karena ada COVID, nggak ada sama sekali.
Sekarang mulai ada lagi peningkatan dikit.
Berapa persen ya?
Ada sih, tapi nggak terlalu kayak tahun-tahun ke belakang lah, agak kurang sedikit.
Jadi 60 persenan lah ada ini.
Pasar Cigondewa tak hanya menjual kain untuk pakaian saja.
Tapi juga kain yang dijual untuk membuat mukena hingga spray yang harganya terjangkau.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.